Persiapan pengamanan jelang pernikahan Kahiyang Ayu dan juga Bobby Nasution terus dilakukan.
Sabtu pagi digelar gladi evakuasi taktis dan medis.
Gladi ini dilakukan di sisi gedung Graha Sababwana yang nantinya akan menjadi lokasi akad nikah dan resepsi Kahiyang dan Bobby.
Objek yang nantinya akan dievakuasi adalah tamu-tamu penting seperti presiden, wapres, dan mantan presiden atau wapres.
Evakuasi taktis dilakukan dengan menggunakan Panzer Anoa buatan PT Pindad ke lokasi yang ditentukan.
Sementara evakuasi media dilakukan bila tamu-tamu penting mengalami gangguan kesehatan dan tidak bisa ditangani di lokasi.
Ada dua rumah sakit yang sudah disiapkan, yakni RSUD Dr. Moewardi dan Rumah Sakit Tentara Slamet Riyadi.
Setelah akad nikah dan resepsi di Solo, Kahiyang Ayu dan Bobby Nasution akan menggelar
Acara adat dan resepsi di Medan pada 24 hingga 26 November.
Bobby dan Kahiyang juga akan diberikan gelar kehormatan secara adat.
Selain menggelar pernikahan dan resepsi di Solo, Bobby Nasution dan Kahiyang Ayu juga akan menggelar pesta adat Mandailing dan resepsi di area kediaman keluarga Bobby di perumahan Bukit Hijau Regensi di Medan.
Pesta adat akan digelar pada 24 dan 25 November.
Sedangkan resepsi untuk umum akan digelar pada 26 November. Sekitar 2.000 undangan termasuk untuk sejumlah
Pejabat daerah akan disebarkan. Untuk proses resepsinya, yang untuk di Medan kita sudah siap semua, tinggal insya Allah tinggal.

pesta adat akan digelar pada dua puluh empat dan dua puluh lima november
Kegiatan akan digelar sehari semalam pada 24 November.
Pagi hingga 25 November siang. Pesta adat akan diawali dengan penyembelihan kerbau sebagai tanda kebesaran adat.
Setelah resmi diberi restu oleh raja-raja itu.
Ditabuhlah gordang tadi, gendang tadi, selesai ditabuh, mungkin karena hari Jumat pada.

Mulailah acara manortor, mulai dari suhut, kahanggi.
Kemudian anak boru, raja-raja, mulai dari Raja Mandailing.
Mandailing marga Nasution, Lubis, dari Angkola, dari Sipirok.
Dari Padang Bola, dari Barumun, segala yang memberi partisipasi di dalam membesarkan adat istiadat untuk.
Pada puncak pesta adat, Bobby Nasution dan Kahiyang Ayu juga akan diberi gelar kehormatan.
Bobi akan diberi gelar Sultan Kumala Abdul Rahman.
Sedangkan gelar untuk Kahiyang akan ditentukan pada saat pemberian marga nanti.
Yan Prabudi, Medan.